Ngapain kamu ke sini?
Saya mau suara saya balik lagi, Bu.
Kamu mau berjanji?
Kalau kamu tidak akan jahil lagi dengan kakak kamu.
Dan mau mendengarkan nasihat orang tua kamu.
Kalau kamu tidak bisa menepati janji.
Suara kamu akan hilang selamanya.
Temui Buanda sebelum matahari.
Aduh, kok suara gue
Hilang ya? Aduh, suara gua.
Kenapa gini sih? Tolong, tolong, tolong.
Kualat kan tuh akhirnya si Doni.
Makanya jadi anak itu jangan suka nakal.
Harusnya yang hilang suara tuh dia.
Gue kan jalan baru sekali.
Iya, baru sekali.
Kalau penakut itu penakut aja.
Gak usah sok berani.
Bener tuh, Dika.
Terus itu si Doni suaranya bisa balik lagi nggak?
Atau dia seterusnya kayak gitu terus?
Menurut aku sih ya.
Biarin aja hilang suaranya.
Mil, lanjutin dong ceritanya.
Aku lanjutin ya ceritanya.
Kayaknya suara gue gak bakal balik lagi nih.
Sampai sekarang aja gue belum ketemu rumahnya Bu Wanda.
Ngapain kamu ke sini?
Saya mau suara saya balik lagi, Bu.
Kamu mau berjanji?
Kalau kamu tidak akan jahil lagi dengan kakak kamu.
Dan mau mendengarkan nasihat orang tua kamu.
Kalau kamu tidak bisa menepati janji,
Suara kamu akan hilang selamanya.
Saya janji saya nggak bakal jahilin kakak saya lagi.
Dan saya juga bakal nurut kok sama orang tua.
Supaya kamu tidak berbuat nakal lagi.
Suara aku udah balik lagi.
Ternyata itu semua cuma mimpi.
Yeay, suara aku udah balik lagi.
Kalau kamu nakal lagi dan tidak mendengar omongan mama kamu.
Suara kamu akan hilang lagi untuk selamanya.
Dari semua ini.
Sebenarnya apa sih arti mimpi-mimpi serem yang selama ini gue alamin?
Atau mungkin ini semua cuma teguran buat gue.
Supaya gue gak jadi anak yang jahil.
Tapi jadi anak yang punya tanggung jawab.
Terima kasih Tuhan.
Terima kasih udah ngasih teguran ke.
Tumben anak mami udah bangun.
Tumben banget pagi-pagi udah ada yang kelaparan.
Udah, daripada gangguin adik kamu, mendingan kamu bantuin papa bikin omelet.
Nih, aku potongin cabai ya.
Mulai sekarang aku janji deh.
Mami, mulai sekarang juga.
mami gak angin bangunin aku tiada yang bisa saya bantu
Pakai ember segala.
Aku udah bisa bangun sendiri kok, Mi.

tidak bisa preyangku
keomibild bagi cuci
keomibild bagi anjir
yang mak universitas
keomibild bagi anjir

Semua orang pasti bisa berubah.
Mama seneng banget deh dengernya.
Ada yang belaga dewasa nih sekarang.
Kok kamu gangguin adik kamu terus sih?
Saya yang tinggal di rumahnya Pak Heru.
Oh, tetangga baru.
Jadi dibeli rumahnya?
Ini ada sedikit.
Oleh-oleh dari saya.
Ini kenalkan suami saya.
Ini tetangga baru kita.
Oh, ini.
Pasti mereka baik-baik ya?
Bener tuh, Tante.
Kamu jangan nakal lagi ya.
Kok dia kayak baru lihat aku ya?
Dengerin tuh kata tante.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Soalnya saya mau pindah-pindahan nih.
Ya, boleh, boleh.
Aduh, senengnya punya tetangga baru.
Ini apa lagi sih?
Ini tuh mimpi atau kenyataan?
Kunci cadangan rumahnya Pak Heru.
Oh, terima kasih banyak. Iya. Ya sudah kalau gitu saya permisi. Iya.
ya sudah kalau gitu saya permisi
Wah, pemandangannya.
tempat nangganya indah banget ya
di pagi aja ya
Terus si Doni suaranya bisa balik nggak sih?
Jadi semua itu cuma mimpi ya?
Kalau mimpi, kenapa bisa beneran ada di kantongnya si Doni?
Bener juga tuh, Di.
Kisah ini beneran kan?
Seger banget ya pemandangannya.
Selamat pagi semuanya anak-anak.
Ada yang tahu alamat rumah ini nggak?
eh bu wanda
eh itu ada
Kok malah lari?
Emangnya ada yang salah dengan nama Bu Wanda?